Mending gini deh, Bang, lu bawa aja deh si Rawon tuh.
Jalan-jalan keluar.

Periksa sama polisi, tetangga bisa jadi saksi. Abang kan nggak bisa.
Di penjara lagi nantinya. Tumben otak lo pada encer kayak sayur asem. Oke, gua gendong aja deh kalau gitu. Gendong. Tapi lu, Bun, kalau dibawa babe lu.
Keluar lu kudu nangis ya. Harus nangis, gak boleh kagak nangis. Biar kelihatan sakit ya, nangis. Gak mau, Ma. Aku kan udah sehat. Lah, lu susah banget sih diajak kompak.
Lu kudu nangis biar orang-orang tahu lu itu masih sakit. Nah gitu. Bang. Robi.
Sambil ngeteh enak ya. Yuk. Deh, buah kayak begini mah banyak di pasar.
Cuma bungkusannya doang yang mendingan.
Ya Allah, Mi, gak boleh gitu dong, Mi.
Rum, lu udah denger belum tentang perkembangannya keluarganya si Sulam?
Belum. Emangnya kenapa?
Saat ini keluarga si Sulam sudah mulai dibenci oleh warga.
Itu dia, karena sekarang nih boroknya tuh udah ketahuan.
Jadi mulai sekarang lu jangan lagi ke rumah keluarganya Sulam, ya.
Abah sih yakin kalau puasa bulan ini adalah awal kejatuhan keluarga si Sulam.
Nah, itu dia.
Karena dia nabrak anak orang, terus dia nggak bertanggung jawab.
Dia melenggang aja keluar dari tahanan.
Karena si Sulam main duit.
Ntar juga bakalan habis tuh harta kalau dibuat begituan terus.
Rum tuh gak ngerti ya sama Abah sama Umi.
Maksud Abah sama Umi itu apa sih ngomongin Haji Sulam terus?
Ini tuh bulan puasa, Bab.
Kita tuh harusnya ngelakuin hal-hal yang bermanfaat.
Ingat amar ma'ruf nahi munkar.
Nah, justru itu, Rum.
Kalau emang lu mau menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar.
Sudah sepantasnya memerangi kebatilan keluarga si Sulam.
Ya elah, ngomong apa lagi nih bocah-bocah bulan puasa kayak begini.
Ya emangnya kebatinan keluarganya Haji Sulam itu apa sih, Bah? Masa lu gak paham?
Juga sih sikap sombong si Sulam itu.
Yang hanya berani ke rakyat kecil.
Seperti keluarga si Kardun.
Itu kan kebatilan namanya, Rum.
Umi yakin kalau anaknya si Kardun itu.
Emang sengaja ditabrak sama si Sulam.
Ya Allah, Umi.
Umi gak usah bikin tuduhan yang keji kayak gitu lagi, Mi.
Belum aja dipanggil sama polisi kayak kardun.
Biar pindah nih abang mak empok gosipnya di penjara.
Yang nemenin Bang Napi dah.
Jangan ikut campur ya.
Siapa yang ikut campur?
Batal batalin puasa aja.
Lo kagak tahu sih.
Emang itu kenyataannya bener, Rum.
Pasti si Sulam tuh dendam sama si Kardun.
Tapi karena Kardun itu seorang jawara.
Haji Sulam kagak berani deketin si Kardun.
Jadi yang disakitin sama Haji Sulam adalah anak si Kardun.
Dia anak kecil kayak gitu.
Lemah dan penakut lagi.
Umi sih kadang-kadang suka ngelakuin.
Itu semua nggak ada di dalam kamus kita tuh.
Untuk berbuat kejam sama anak anak.
Anak kecil kayak begitu lagi.
Udah dah, paling top dah.
Setan tepuk tangan semuanya.
Rum, perbuatan si Sulam mencelakai si Rawun.
Bukan semua kejam, Rom.
Udah kelewatan, Rum.
Bah, makan aja nih buahnya sekarang.
Kan Abah puasa.
Percuma, Mbak, percuma.
Abah puasa sekarang juga udah batal.
Karena Abah udah ngomongin orang.
Apalagi dengan penuh nafsu kayak gitu.
Udah makan nih buahnya.
Eh, lu bukannya simpati.
Sama pikiran Abah dan Umi.
Yang sudah sehati juga nih.
Malah mau kayak bikin perlawanan lu lagi.
Ntar bisa batal lu puasa lu.
Kurang ajar sama orang tua.
Udah sana bawa ke dalam.
Ya mau ngabuburit.
Terus membuka puasa bersama.
Terus sholat taraweh.
Pokoknya sibuk deh acara ncing malam ini.
Mumpung bulan Ramadan.
Bukan begitu, Rum?
Ini kenapa ngeliatnya pada sinis?
Buruan bagi aye buat beli takjil.
Emang lo mau beli takjil di mana?
Di Umi Mariam.
Gua gak bakal ngasih lu duit.
Kalau belinya di Umi Mariam.
Karena gue kagak suka sama dia.
Dia kan cesan sama keluarga si Sulam.
Sirik sama orang.
Aye yang kena imbasnya. Udah deh nih.
Makasih, tapi beliin buat Rum juga ya. Hati-hati, Cing.

Mana sih?

orang nggak boleh tau lu lagi sehat
Emang udah sehat kok, Mak.
Iya, lu udah sehat.
Tapi lu kagak boleh kelihatan sehat depan orang orang.
jadi lu nggak boleh ke mana mana
Kok gitu sih, Mak?
Ya kudu gitu.
pokoknya lu harus sehat kelihatan sakit terus
nggak boleh kelihatan sehat ngerti nggak
Kagak?
Bosan di rumah, Mak.
Aku nggak mau main di rumah, Ma.
Udah main di sini aja.
Gak usah di luar-luar.
Bang, ini si Rawun nih.
Pengen banget main di luar.
Raun kan udah bosen di rumah.
Mending gini deh, Bang.
Lu bawa aja deh si Rawon tuh jalan-jalan keluar sono.
Biar orang-orang kate si Rawon masih sakit.
tapi harus kelihatan sakit ya bang
Jangan datang sehat.
Kalau Raoni masih kelihatan parah kayak begini nih.
Kalau abang diperiksa sama polisi.
Tetangga bisa jadi saksi.
Abang kan nggak bisa dipenjara lagi nantinya.
Tumben otak lo pada encer.
Kayak sayur asem.
Gua gendong aja dia.
Lu Bun, kalau dibawa babe lu keluar.
Lu kudu nangis ya.
Gak boleh kagak nangis.
Biar kelihatan sakit ya.
Gak mau, Ma. Langsung.
Susah banget sih diajak kompak.
Biar orang-orang tahu lu itu masih sakit.
Aja kudu gue cubit.
Susah bener sih.
Yang kenceng nangisnya.
Biar orang kesian.
Ayo kita.
nangis ya kenceng
Nangis terus, nangis ya. Nangis yang kencang.
Bungkusin dua.
Aduh.
Si Raun kok kesakitan gitu ya?
Ya, namanya juga habis keserempet.
Sama si Sulam.
Jadi geger otak.
Kalau emang Raul masih sakit, kenapa dibawa pulang?
Dirawat aja di rumah sakit.
Ya kepengennya sih begitu, Po.
Tapi saya kan kagak ada duit.
Dan si Sulam kagak mau tanggung jawab.
Jadi ya mau kagak mau, terpaksa saya bawa pulang.
Biar kata si Raun nih geger otak.
Si Raun nggak begitu parah lukanya.
Pakai gegar otak.
Jangan-jangan lu nih yang gegar otak.
Eh, tapi lu ada otaknya gak ya?
Ada mut, man dalamnya unti.
aduh ya dik
Lu lihat tuh.
Dia masih nangis kesakitan.
Ini geger otak nih.
Emang bener tuh si Kardun.
Udah tahu si Rawun sakit.
Lu tuh ya, Mut.
Walau lu CS-an sama Haji Sulam.
Lu harus lihat kenyataan si Raun.
Jelas-jelas Haji Sulam itu salah.
Dia nabrak si Raun.
Lu malah belain dia.
Terus terang sih.
Saya awalnya bangga dan hormat sama keluarga Haji Sulam.
Tapi sekarang saya malah benci.
Dia lepas tanggung jawab dari Raun.
Orang salah seharusnya dihukum yang lama.
Jadi kok kayaknya keadilan punya orang yang berduit aja ya.
Kita semua kan kagak tahu kondisinya itu seperti apa.
Kita sendiri kagak ngeliat secara jelas gimana kejadian itu.
Jadi ibu-ibu tuh kagak boleh kayak begitu.
Belum tentu Haji Sulam yang nabrak, ya.

Buktinya orang-orang pada ngeliat tuh.
Kalau Haji Sulam yang gendong si Raun.
Pas di tengah jalan, deket motornya lagi tuh.
Kalau ngomong jangan sembarangan dong.
Kalau Haji Sulam ngegendong si Rawun.
Bukan berarti Haji Sulam yang nabrak.
Justru dia mau nolongin si Rawun.
Yang nyerempet itu bukannya si Sulam?
Terus lu ngeliat juga bahwa si Sulam nolongin.
Terus lu ngeliat juga bahwa siapa itu yang nabrak si anak gue, ha?
Nih yang kayak begini nih.
Takut dituduh ntar.